Saya selalu menawarin. Saya selalu mengajak. Saya selalu menawarin. Saya selalu mengajak. Benar kan? Eh?
Ini tunggu buka puasa ini. Oke.
Aja. Tapi direspon gimana, Pak?
Kita lihat perkembangan ke depan ya. Berarti ada kemungkinan Bapak soal dua kursi.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.